Ya ampun, Aldino, alergi lo tuh parah banget.
Fah, lo gak usah khawatirin gue ya.
Gue udah ada Michelle kok.
Sel, kita langsung ke UGD ya.
Udah, Pak, gue duluan ya.
Lepasin gue gak?
Aku butuh kamu saat ini.
Farel, kok lo masih di sini sih?
lo pasti belum sempet makan kan
Ya ampun, makasih ya.
Ayo duduk. Gue temenin makannya.
Lo pasti males kan makan sendiri?
Dihabisin ya.
Tadi sih udah gue bilang kalau level pedesnya sedang.
Jadi semoga nggak kepedesan.
Sini, sini, biar gue yang bukain. Nih, minum dulu. Makasih. Iya. Dari dulu.
Nggak makan gitu loh. Nggak aman, gue udah makan tadi. Tutupin. Ini nih, biar lu makanannya. Biar gue tutupin. Lo nggak mau makan bareng? Enggak, Lo makan aja. Serius? Gue udah makan. Serius. Makasih ya, Nok. Sama-sama.
Biliar dari SMP? Iya.
Soalnya saya suka main biliar lewat.
Handphone karena seru dan nyaman.
Jago main basket. Gue jadi penasaran, Kak. Tapi
Gak enak sih mau nanyanya, cuman kepo banget.
Tipe cewek Kak Vero kayak gimana sih?
Pakai pertanyaan kayak gitu.
Perjodohan gue sama dia.
Kalau dibilang tipe.
Gak usah, makasih.
Rara kok kayak salting banget gitu sih?
Mana dari tadi ngindarin pandangan gue mulu lagi.
Ah, Vin. Tadi kan kamu nanya tipe cewek saya.
Boleh dong saya tanya balik.
Tipe cewek kamu tuh seperti apa.
Dan jangan bilang.
Ya tapi emang tipe cewek gue kayak Rara, Kak.
Dan gue juga gak nyangka ternyata tipe cewek kita sama ya.
ya?
Ah.
ya tapi aku suka
ya tapi aku suka
ya tapi aku suka
Duh, Vero curiga gak ya sama gue dan Davin?
Makasih ya, Rel, gue jadi kenyang banget nih.
Dia pasti baik-baik aja.
Walaupun Nadif itu saya nggak ada lawan.
Tapi gue baru kali ini lihat Nadif itu pingsan.
Jadi gue khawatir banget ya.
Sama dia. Semoga dia beneran gak apa-apa ya.
Udah, Fak. Gak usah terlalu khawatirin si Nadif.
Dia baik-baik aja kok. Dia pasti sembuh.
Gue boleh tanya satu hal gak sama lo?
Boleh lah, mau nanya apa?
Kekhawatiran lo sama Nadif bukan berarti lo suka kan sama dia?
Sama kalian berdua.
Jadi kalau kalian semua itu sakit,
Ya gue pasti sedih banget lah.
Kalian semua tuh udah kayak keluarga gue.
Tapi ada kemungkinan nggak?
Dari anggapan keluarga jadi kekasih hati.
Kan sekarang lagi banyak.
Dari sahabatan jadi couplean.
Yang pasti sih sekarang gue gak mau mikirin macem-macem sih ya.
Berarti masih ada peluang dong buat jadi pacarnya Riva.
Ih, apaan sih lo yes yes gitu?
Yaudah kalau gitu gue mau ke Nadif lagi deh.
Mendingan lo pulang aja.
Biar gue yang jagain Nadif.
Gue gak tega kalau lo kurang tidur gara-gara jagain Nadif yang lagi sakit.
Gue juga bakal nginep kok di sini.
Iya. Yaudah kalau gitu aman deh.
Gue ambil tas dulu ya.
Oh iya, lurus aja.
Nanti belok kanan ya.
Oh ya, terima kasih ya, Sus.
Udah tuh, sana.
Kalian ngapain ke sini?
Om gue disuruh Madam Pretty buat temenin Aldino ke rumah sakit.
Aldino, alergi lo tuh parah banget.
Lo gak usah khawatirin gue ya.
Gue udah ada Michelle kok.
Sel, kita langsung ke UGD ya.
Udah, Pak, gue duluan ya.
Lepasin gue gak?
Aku butuh kamu saat ini.
Gak apa-apa? Enggak, gue gak apa-apa kok. Oh yaudah, kalau gitu gue ambil tas dulu, terus nanti.
Riva kelihatan banget masih ngarep sama Aldino. Sementara Aldino.
Lo mau bikin Riva salah paham sama gue?
Aku terpaksa ngelakuin hal ini.
Karena aku gak mau Riva terus berharap sama aku.
Aku mau dia move on dari aku.
Ya nggak gitu juga dong caranya.
Riva itu temen baik gue.
Gue gak mau ada masalah sama dia.
Cuman gara-gara masalah bodoh kayak gini, tau gak?
Lo tuh bener-bener ya.
Kenapa selalu aja gue salah di mata Michelle?